Melalui Peraturan Wali Kota Bandung Nomor 82 Tahun 2021 tentang aturan PPKM level 4, sejumlah sektor
Usaha di Kota Bandung mulai dilakukan relaksasi, meliputi pusat belanja, tempat makan, tempat ibadah,
Hingga tempat olahraga terbuka. Sepekan diterapkan, hal ini mendapat respons beragam dari warganya.
Baik sih, biar lebih orang-orang biar bisa lebih mencari nafkah dengan baik juga. Asal prokes ya? Iya.
Asal prokes juga. Tanggapan saya sih kurang efektif. Soalnya masih banyak yang belum pakai masker.
Yang di luar juga banyak yang belum pakai masker, terus banyak yang belum vaksin juga.
Harusnya lebih ketat lagi. Meski sudah dilakukan pelonggaran, sejumlah tempat usaha di Kota Bandung
Belum merasakan dampaknya, seperti salah satu.
Kafe di kawasan Trunojoyo ini. Meski sudah diperbolehkan makan di tempat dengan kapasitas 25
Dalam sepekan terakhir, transaksi pembelian tak lebih dari 10 transaksi. Padahal biasanya
Bisa mencapai 30 transaksi, terutama di akhir pekan. Maksimal banget itu, belum. Ya belum, kita.
Tapi untuk selama PPKM ini karena mungkin ya banyak yang masih di rumah atau gimana juga ya tetap bangku.
Bangku kita belum pernah full banget gitu, serempak itu belum. Paling datang tiga, ntar keluar, datang.
Selanjutnya, Masjid Raya Bandung yang berlokasi di kawasan alun-alun Kota Bandung.
Pada Minggu siang juga terlihat sepi dari warga untuk beribadah sholat lima waktu. Padahal saat
Sekitar 200 hingga 300 orang yang melakukan salat di masjid ini. Padahal pada masa PPKM ini kapasitasnya bisa
Karena udah lama, kemudian juga bisa beralih ke tempat masing-masing, seperti beberapa perkantoran.
BUMN di sekitar Masjid Raya di saat kemarin PPKM.
Ditutup, mereka juga mengadakan sholat duhur, dan sekarang juga sholat Jumat ada di kantor masing-masing.
Jadi memang sebetulnya tanpa dilarang pun itu sudah sesuai dengan apa yang diminta oleh peraturan wali kota itu.
Kondisi sepi juga terlihat di salah satu lokasi olahraga terbuka di kawasan Supratman, Kota Bandung.
Padahal menurut Perwal terbaru, sejumlah lokasi olahraga terbuka sudah bisa kembali beroperasi dengan kapasitas 25%.
Sejumlah pelonggaran ini akan berlangsung hingga 23 Agustus 2021 yang selanjutnya akan kembali dievaluasi oleh pemerintah Kota Bandung.
Sementara itu, hingga 22 Agustus 2021, jumlah kasus aktif Kota Bandung mencapai 1.811 kasus.
Sehingga secara total ada sekitar 40.000 kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Kota Bandung.
Kiki Aryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.